Perayaan Tahun Baru identik dengan keriuhan bunyi trompet.
Yang bersahutan dengan kembang api yang menghiasi langit.
Tahun baru merupakan ladang berburu rupiah para pembuat trompet kertas.
Seperti Cahyono dan sang istri.
Jelang pergantian tahun, ia masih sibuk membuat trompet dari bahan kertas.
Kali ini warga desa Ujung Batu Jepara ini hanya memproduksi tiga jenis trompet.
Yaitu jenis kerucut besar.
Dan trompet replika hewan atau naga dengan harga Rp10.000 hingga Rp20.000 per buah.
Namun pada tahun ini,
Ia harus menerima kenyataan omsetnya turun lebih dari 50%.
Menurutnya penurunan omset trompet kertas.
Karena maraknya penjualan trompet berbahan baku plastik.
Tahun ini sekitar 2.000.
Kurang lebih 2000.
Kalau dulu, Mas?
6 ribuan. 6.000.
Penurunan omset ini juga dirasakan Ali.
Pedagang musiman trompet di Surabaya.
Sejak 3 tahun terakhir,
Penjualan trompet kertas buatannya menurun signifikan.
Agar trompet buatannya laku,
Dirinya terpaksa menurunkan harga.
Trompet jenis naga dihargai Rp30.000.
Kini dijual Rp20.000.
Kan akhirnya trompet kayak gini.
Yang bikin sepi, Mbak.
Ya bikin itu hampir 500 bijian gitu.
Tapi kalau sekarang.
Nggak berani kayak gitu.
Nggak ada ya itu tadi.
Beda halnya dengan pedagang trompet impor.
Atau trompet berbahan plastik.
Trompet jenis ini justru mengalami peningkatan penjualan.
Hal ini dirasakan oleh Rianto.
Yang di hari biasa.
Penjualan trompet plastik hanya 20 buah.
Jelang tahun baru,
Mencapai 50 hingga 100 trompet.
Dengan beragam bentuk trompet.
Kalau yang trompet.
Yang tradisional itu kan bisa nyunyur.
Tahun depan bisa.
Lagi bisa.
Dari mana, Pak?
Senjakala trompet kertas.
Sangat dirasakan para pengrajinnya.
Di saat waktunya merenggut keuntungan.
Mereka harus gigit jari karena dilibas.
Trompet impor berbahan plastik.
Keriuhan bunyi trompet di malam tahun baru.
Tampaknya hanya akan dirasakan.
Masyarakat yang merayakannya.
Namun tidak dengan para pengrajin trompet kertas. Tim Liputan CNN Indonesia.